Sekarang kita harus bagaimana, Kum?
Kita maunya bagaimana, Ceng?
Aduh, ampun, diam dulu dong, Doi.
Ya gimana saya mau diem, kamunya nanya.
Kita itu harus minta maaf sama Mas Suha.
Ke mana Kang Dadang?
Iya, Kang Dadang.
Kalau motor cuma punya satu.
Gak usah dipamerin ke orang-orang se-Ciraos.
Disita ya sama negara.
Yang tukang pamer itu kamu, bukan saya.
Cuman emang emas saya itu kebanyakan.
Gak bisa diumpetin.
Nih, saya kalau buka baju ya.
Kulit saya itu terlilit oleh emas.
Aduh ampun pedut.
Makanya baca sejarah.
Kamu tahu nggak siapa orang yang dililit sama emas?
Ini saya punya emas nih segini aja nih.
Bener ini mah.
Kalau kamu lagi tidur malam.
Terus bumi bergetar.
Gak usah takut ya, Ceng.
Karena emas kamu bergoyang ditiup angin, iya?
Itu tandanya saya sedang jalan di depan rumah kamu.
Kalau emas saya tertiup angin.
Kan kamu tahu sendiri emasnya segitu banyaknya.
Ini Ciraos bergetar.
Saya masukin semua di dalam rumah.
Supaya tidak tertiup angin.
Eh, rakyat kecil.
Korun aja yang emasnya segunung.
Gak pernah pamer kayak kamu.
Kalau saya punya cuma 1 gram emas.
Terus kasih lihat ke orang-orang.
Itu baru namanya pamer.
Sampai melilit di badan saya.
Dan yang kelihatan cuma sedikit.

Itu tandanya saya mah orangnya rendah hati.

Untung aja kamu datang, Doi.
saya mau bangun rumah
Saya mau bangun rumah.
Bagaimana sih Kang Dadang?
Hmm?
Bikin rumah itu pakai tukang.
bikin rumah itu pakai tukang
Bukan pakai emas.
Masa pakai.
Mas.
Kasian deh kamu.
Aneh ya, Kang Dadang teh.
Pakai tukang pedut.
Bapak-bapak perabot yuk.
Oh.
Perabot ya, Mang.
Mau beli apa, Bu?
Buat nyiram tanaman ada.
Alhamdulillah.
Capek sekali kelihatannya, Mang.
Jalan dari mana aja?
Dari Ciraos.
Ciraos, Bu.
Aduh, Ciraos mah jauh atuh, Mang.
Ya, namanya cari rezeki, Bu.
Ini, Bu.
Ya.
Bagus ini mah atuh, Bu.
Thank you.
Siapa yang membangun tempat latihan kalian itu?
Oh, boleh juga.
Ketahanan fisik intelijen harus selalu dilatih, Pak Ustadz RW.
Supaya bisa menghadapi.
Kalau itu mah saya tahu.
Dibawa pindah Mas Suha.
Saya tidak mau ikut campur.
Ini semua teh gara-gara akum.
Ini teh semua gara-gara PKK.
Kalian terlalu sibuk mikirin PKK.
Makanya buat saya PKK dibubarin aja.
Bagaimana kalian mau maju?
Coba kerjanya cuma ngumpul, ngagosip.
Ngacapruk wae lah.
Aduh ampun pedut.
Kita ini sekarang lagi mikirin Mas Suha.
Kalau nggak ada Mas Suha, hidup kita bisa berantakan.
Itu semua gara-gara PKI.

Tanya sama Akum.
Tanya apa, Ceng?
Sekarang kita harus bagaimana, Kum?
Kita maunya bagaimana, Ceng?
Diam dulu dong, Doi.
Ya gimana saya mau diem?
Kita itu harus minta maaf sama Mas Suha.
Ke mana Kang Dadang?
Iya, Kang Dadang.
Ya kan harus ada yang diomelin atuh.
Yang setia kawan.
Siap berkorban untuk teman.
Tapi kalau urusannya sama Mas Suha.
Ya udah kamu aja, Doi.
Maksudnya apa tuh?
Duh ampun kamu lagian, Dang.
Jangan idoi.
Nanti malah kita semua yang kena dampak.
Kamu kenapa sih, Doi?
Kamu boleh ngomong, Doi.
Bagaimana kalau Mas Suhanya mengamuk?
Ngomong sama Mas Suha di dalam rumah.
Biar saya tunggu di luar.
Iya, kamu pedut.
Cari aman sendiri.
Bukannya cari aman, Ceng.
Justru saya itu yang paling setia sama kalian.
Kalau kalian diapa-apain.
Minta tolong untuk nyelamatin kalian.
Ini lagi satu tenang-tenang.
Gimana bisa tenang kalau yang kita hadapin Mas Suha?
Kalau ada apa-apa.
Kita tinggal teriak.
Mas Suhanya lagi ngambek, kita setel aja azan.
Ciyoyo, udah dengar kabar belum?
Edward dibawa Mas Suha tinggal di rumahnya.
Jangan-jangan Kang Aceng teh mau pisah sama Ceu Eep.
Itu teh berarti urusannya udah gawat, Cek.
Bentar lagi juga Mak Suha sama Kang Aceng baikan.
Mereka ribut mah udah biasa, Kum.
kita berbual dulu ya

Salam.
cocok sama si dudung

aduh biangnya tut cocok sama si dudung

aduh biangnya tut cocok sama si dudung
aduh biangnya tut cocok sama si dudung

aduh biangnya tut cocok sama si dudung